Melalui fakta dan angka, jurnalisme hadir memaknai data, memberikan sudut pandang untuk keputusan ekonomi dari masa ke masa.
Saya Aldi Hawari untuk CNN Indonesia.